Bersama keluarga beberapa waktu lalu.
Dikutip dari detik.com, Kementerian Kesehatan RI.
Membenarkan kabar penyanyi Ashanti positif COVID-19.
Namun terkait dugaan terpapar varian Omikron,
Hingga saat ini belum bisa dipastikan.
Sebelumnya, Santi dan keluarga.
Serta keluarga Atta Halilintar.
Diketahui berlibur ke Turki sejak 2 pekan lalu.
Berdasarkan unggahan di media sosialnya.
Ashanti bersama keluarga tiba di Jakarta pada Kamis 6 Januari.
Lewat Instagram Story, Ashanti mengatakan.
Mulai karantina pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Di Hotel Said, Jakarta Pusat.